Dan untuk mengetahui perkembangan terkini soal penembakan yang tewaskan 8 pekerja swasta di Papua melalui sambungan telepon, saat ini sudah ada Kombes Pol Ahmad Mustafa Kamal, Kabid Humas Polda Papua.
Selamat malam, Pak Ahmad.
Selamat malam di Papua, selamat sore Jakarta.
Selamat sore Pak Ahmad. Pak Ahmad, bisa Anda jelaskan kembali soal kronologi kejadian ini seperti apa? Apakah ini korban-korban ini diserang di base camp atau di dua lokasi tower BTS?
Untuk korban ini pada saat dia istirahat di base camp, ya sekira pukul 03.00 Rabu dini hari, di mana ke-8 karyawan ini sedang istirahat.
Sedangkan satu NS pada saat itu berada di luar camp.
Terus kemudian karena situasi cukup mencekam, NS itu baru merapat.
Kemarin, hari Jumat, ke lokasi untuk mengecek situasi dan kondisi dan rekan rekannya.
Setelah didapati, ternyata ada 8 rekannya sudah meninggal dunia dan sama termasuk beberapa inventaris perusahaan yang ada di sana sudah diambil oleh mereka.
Keterangan yang disampaikan NS terhadap pimpinan yang ada di Jakarta, termasuk yang bersangkutan.
Bantuan untuk segera dievakuasi.
Dari informasi dan keterangan yang bersangkutan itulah disampaikan kepada Kapolres Puncak.
Kemudian untuk lakukan langkah-langkah sehingga untuk bagaimana kita dapat segera evakuasi para korban.
Namun mohon maaf karena cuaca kurang baik hingga tadi sore.
Rekan-rekan kami belum bisa mendarat dan tiba di lokasi karena memang cuaca yang.
Oke, jadi seluruhnya belum bisa dievakuasi ya Pak ya?
Seluruhnya belum bisa dievakuasi dan kita belum melihat secara nyata gimana peristiwa itu terjadi.
Mudah-mudahan besok kita coba kembali ya rekan-rekan baik yang ada di Bioga, ada di Puncak Ilaga maupun di Timika.
Karena heli sudah standby sejak tadi pagi ya, untuk evakuasi, namun cuaca yang tidak menunjang.
Oke Pak, ini Pak Ahmad, kondisi NS sendiri yang sempat meminta tolong dengan memberi isyarat via kamera CCTV yang seperti kita lihat tadi ada di layar kaca kita.
Ini bagaimana Pak sejauh ini?
Ya, sejauh ini kita masih coba untuk lakukan komunikasi dengan pihak perusahaan dan yang bersangkutan sudah menyelamatkan diri yang aman ya.
Mudah-mudahan nanti ketika rekan-rekan kami akan meluncurkan, kita lakukan komunikasi sehingga bisa kita untuk tindak lanjuti untuk.
Dan 8 orang maupun NS sudah bisa kita evakuasi ke Timika untuk lebih lanjut kita koordinasikan dengan pihak perusahaan.
Oke, tapi dari pihak kepolisian sendiri berarti belum ada komunikasi dengan NS sendiri ya Pak ya?
Kita kan di situ belum ada signal. Rekan-rekan yang ada di sana kan belum bisa komunikasi secara langsung.
Nah, ini kan Pak berbicara soal apa namanya kondisi dari korban ini sendiri, Pak.
Sejauh ini sudah berarti ada 8 jenazah ya total ya Pak ya. Ini ada yang katanya warga Papua sendiri ya, atau justru ini semuanya dari warga pendatang?
Jadi dari 8 keterangan NS itu satu karyawan dari warga Papua ya, orang asli Papua yang menjadi korban.
Itu tentu akan kita lihat nanti setelah kita tiba di TKP untuk kita lakukan.
Penyelidikan lebih lanjut, termasuk kelompok siapa yang melakukan kekerasan terhadap para karyawan.
Baik, Pak Ahmad, terima kasih informasinya. Tentunya kami sama-sama menunggu, kita sama-sama menunggu bagaimana nanti proses evakuasinya.
Semoga semuanya bisa berjalan lancar, Pak Ahmad. Terima kasih, Pak Ahmad.